Alhamdulillah kasus aktif di Indonesia sudah menurun.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menegaskan Dari puncak yang
Herd immunity atau kekebalan komunal terhadap COVID-19 tidak akan tercapai.
Varian baru COVID-19 akan terus bermunculan.
Masyarakat Indonesia harus siap hidup berdampingan dengan COVID-19.
Pemerintah juga tidak lagi berfokus pada pencapaian kekebalan kelompok.
Menteri Kesehatan menambahkan, dalam kenyataannya COVID-19 akan sama dengan penyakit-penyakit lain.
Ia pun meminta masyarakat untuk tetap menjaga gaya hidup sehat agar imunitas tubuh tetap terjaga.
Hal ini penting agar laju kematian akibat COVID-19 dapat diminimalkan.
Immunity itu tidak mungkin tercapai.
Jadi kalau kita mau vaksin pun harus vaksinnya lebih dari itu dengan efikasi yang ada sekarang dengan varian Delta.
Dan untuk informasi Bapak Ibu juga, varian ini sekarang sudah keluar yang Lambda.
Ya, walaupun baru keluar di Amerika Selatan, kenaikannya juga sudah cukup tinggi, ada di 30 negara.
Di Asia Tenggara baru teridentifikasi di Filipina.
Jadi mungkin at the end of the day, kenyataannya bahwa ya itu tadi, ini sama seperti polio, sama seperti penyakit cacar.
Tidak mungkin kita bisa hapuskan.
Kita harus memang hidup bersama dengan virus ini untuk waktu yang cukup lama.
Dengan kombinasi protokol kesehatan yang baik, dengan vaksinasi yang mungkin bisa meningkatkan kekebalan tubuh kita.
Dengan kebiasaan hidup kita yang sehat, kemudian nanti ada perkembangan di sisi therapeutic side.
Di sisi obat-obatannya, kita bisa mengurangi risiko kematiannya atau fatalitasnya.
Sementara Ikatan Dokter Indonesia atau IDI meminta pemerintah segera menyiapkan skenario cadangan.
Untuk mengantisipasi tidak tercapainya target vaksinasi di akhir tahun 2021 ini.
Rencananya penyuntikan vaksin dosis ketiga untuk umum juga harus digencarkan.
Karena antibodi masyarakat yang divaksin pada Januari hingga April 2021 mulai menurun.
Berdasarkan data IDI, rata-rata pemerintah hanya menyuntikkan 600 ribu dosis vaksin setiap hari.
Sehingga membutuhkan waktu 8 bulan untuk mencapai target vaksinasi.
Sementara hingga kini pemerintah baru menyuntikkan 92 juta dosis vaksin COVID-19.
Dari target 300 juta dosis di akhir tahun 2020.
di akhir tahun dua ribu dua puluh satu
Kami vaksin ini dalam waktu 6 bulan sampai 12 bulan ini kan sudah harus dilakukan booster.
Sehingga ini harus diantisipasi apabila kecepatan vaksinnya nggak tercapai.
Tapi kalau saya melihat seminggu ini, insya Allah tercapai, di akhir tahun bisa tercapai.
Dan itu mungkin sebuah apresiasi untuk Kementerian Kesehatan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan,
Vaksin COVID-19 dosis ketiga atau booster akan tersedia untuk masyarakat umum.
Vaksin booster dipastikan akan dimulai pada awal Januari 2021.
Pemerintah telah membuat dua skema bagi penerima vaksin booster.
Pertama, masyarakat dapat memanfaatkan layanan BPJS untuk mendapatkan vaksin booster.
Skema selanjutnya, masyarakat dapat membeli vaksin booster dengan harga tidak sampai Rp100.000.
Namun belum ada informasi mengenai jenis vaksin dan harga tetap vaksin booster.
Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Lukito mengatakan pihaknya telah menerbitkan Emergency Use Authorization atau izin penggunaan darurat terhadap 7 vaksin COVID-19.
Ke depan, BPOM akan segera menerbitkan izin penggunaan terhadap sejumlah vaksin lain.
Demi mempercepat target vaksinasi dan memastikan seluruh vaksin COVID-19 telah memenuhi standar keamanan dan mutu.
Ketujuh vaksin yang sudah mendapat izin darurat adalah Sinovac, Bio Farma, AstraZeneca, Sinopharm, Moderna, Pfizer,
Dan Sputnik asal Rusia.
Dari 7 vaksin tersebut, vaksin CoronaVac atau Sinovac, vaksin PT Bio Farma, serta Pfizer telah digunakan oleh anak usia 12 hingga 18 tahun.
Selain 7 vaksin tersebut, BPOM tengah mengupayakan proses registrasi terhadap 4 vaksin lain.
Tim Liputan, CNN Indonesia.